Waktu salat subuh bagi warga Muhammadiyah akan berbeda dari sebelumnya.
Munas Majelis Tarjih ke-31 Desember 2020 memutuskan untuk mengoreksi ketinggian matahari subuh sebesar 2 derajat.
Yaitu dari minus 20 derajat menjadi minus 18 derajat.
Akibatnya, waktu salat subuh mundur 8 menit dari sebelumnya.
Anggota Divisi Hisab dan Iptek Tono Saksono mengatakan hasil penelitian sebenarnya menunjukkan angka yang lebih tinggi.
Yaitu minus 13 derajat.
Namun Munas Majelis Tarjih memutuskan minus 18 derajat.
Terima kasih. Jadi anulah terhadap perdebatan sengit.
Tapi intinya inilah yang menunjukkan matangnya demokrasi di Muhammadiyah.
Meskipun Profesor Samsul Anwar bersama-sama menulis buku kami ini dan hasilnya minus 13 derajat.
Itu ya bagaimana ini kan sidang itu pokoknya 18 derajat ya sudah, itu menunjukkan proses demokrasi yang sangat matang di Muhammadiyah. Di kediaman beliau.
Keputusan ini akan dibawa ke PP Muhammadiyah untuk ditetapkan.
dan diberi penelitian
Diberlakukan bagi seluruh warga Muhammadiyah.
Dalam perkembangan Muhammadiyah hari ini, doktrin yang digaungkan adalah Islam yang berkemajuan.
Artinya teks yang ada harus dipadukan dengan perkembangan ilmu pengetahuan teknologi yang ada.
Kepentingannya agar kaum muslimin tidak ketinggalan zaman.
Bagi Muhammadiyah, keputusan merevisi waktu subuh ini.
Didasarkan pada temuan lembaga riset di tiga universitas yang mengamati perubahan cahaya pagi di beberapa kota di Indonesia.
Dan 7 lokasi di 4 benua selama beberapa tahun terakhir.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.